Kamu lagi nganter ke Cimpring? Hari ini nggak ada pengiriman. Kamu lagi di mana? Di kafe, ketemu sama Sylvia. Tadi si Ujang ngaku lagi di kafe juga, ketemu Sylvia.
Nanti balik lagi ke kantor.
Kita tunggu aja.
Biar nunggunya gak bosan.
Kalau aja kemarin saya sempat kenalan.
Terus tahu alamat dia.
Pasti sekarang saya udah datang ke rumahnya.
Bawa oleh-oleh buat bapaknya.
Kok buat bapaknya?
Begitu sampai depan pintu pagar.
Saya stop dulu.
Tarik nafas dalam-dalam.
Terus buang pelan-pelan.
Biar detak jantung stabil.
Biar nggak deg-degan.
Habis itu baru teriak salam.
Saya sengaja teriak agak kenceng.
Supaya kalau misalnya dia di kamar atau di dapur.
Terus dia buru-buru buka pintu.
Ngejawab salam saya.
Terus dia nyuruh saya masuk.
Kalau saya udah disuruh duduk.
Kamu tahu nggak?
Kira-kira dia bakal nanya apa?
Ah.
Mau air putih, teh atau kopi?
Kok cuma satu?
Kan cuma buat saya.
Karena ada saya sama Taslim.
Pesen lagi dua.
Mau diterusin menghayalnya?
Kang Rusdi.
Di dalam aja yuk.
Nggak biasanya Kang Rusdi mampir ke rumah saya.
Barusan saya dari rumah.
Ada apa, Kang Rusdi?
Tadi maksud saya nanya ada apa?
Maksudnya bukan hanya Kang Rusdi bawa apa.
Tapi Kang Rusdi ada keperluan apa?
Soalnya nggak biasanya Kang Rusdi datang ke sini.
Cuma mau nganter wajit.
Istri saya kemarin dari Cililin.
Dari rumah keluarga.
Pulangnya bawa wajit banyak.
Terus saya ingat Kang Hasan.
Diminum atuh kopinya. Jangan diliatin aja. Sampai kita selesai.
Saya makan, orangnya belum datang juga. Kita tunggu aja.
Sampai dia datang.
Kalau datangnya sore?
Kan kita harus dinas.
Saya mah udah nggak dinas.
Sudah lama pensiun.
Siapa tahu pensiun dari negeri terus ke swasta.
Saya sekarang di LSM.
Saya sama teman-teman mencoba memberi perhatian dan memberi dukungan.
Pada gerakan apa pun yang bertujuan untuk mesejahterakan masyarakat.
Luar biasa.
Programnya apa aja?
Baru tahap diskusi-diskusi.
Satu jam yang lalu.
Satu jam mah kurang.
Setengah jam lebih.
Suruh Sukanta bikin kopi.
Airnya jangan dari termos.
Suruh masak dulu biar panasnya maksimal.
Kamu di mana?
Di kafe ketemu sama Sylvia.
Kamu lagi di mana? Di kafe.
Ketemu Sylvia. Saya bareng sama Ujang.
Nanti balik lagi ke kantor. Iya, Kang.
Yaudah, Kang Murad aja atuh yang nelpon dia.
Males kalau dia masih marah mah.
Ya udah, nanti saya nelfon dia.
Maaf atuh, dilanjut.
Habis itu mulai ngolah tanah.
Nanti ada dua orang yang ngebantuin kerja.
Tetangganya Pak Wirya.
Willy juga udah bilang ke saya.
Dia minjem buat bosnya.
Tapi saya nggak mau tahu.
Saya taunya yang minjem Willy.
Berarti yang harus tanggung jawab ya Willy.
Saya mau bantu ngejar Bubun.
Tapi Willy tetap harus tanggung jawab.
Kamu kelihatannya lagi ada masalah.

Kamu ke sini bukan karena lagi bosan di kota.